Halo, selamat malam Indonesia. Salam jumpa di Kompas Malam. Bagaimana kabar Anda?
Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam juga sudah menyiapkan sejumlah informasi yang menjadi penting dan pilihan sepanjang hari ini.
Selengkapnya hanya di Kompas TV Independen Terpercaya. Saya Yasir Neneama bersama Anda.
Kita ke informasi pertama, Saudara. Pesawat kargo milik Smart Air rute Bandara Tarakan menuju Nunukan, Kalimantan Utara dilaporkan hilang kontak.
Pesawat ini mengangkut dua orang dan kargo seberat 583 kg.
Pesawat jenis PK SNE Pilatus PC-6 yang hilang kontak saat melakukan penerbangan dari Bandara Juwata Tarakan menuju Binuang.
Saudara, diduga lokasi jatuhnya tak jauh dari Bandara Binuang di daerah Krayan Tengah, Nunukan, Kalimantan Utara.
Diketahui pesawat perintis milik Smart Air ini melakukan penerbangan dari rute Tarakan pada pukul 8.29 waktu Indonesia Tengah menuju Binuang.
Dan diperkirakan tiba 1 jam setelah lepas landas.
Namun, 1 jam usai lepas landas, pesawat ini hilang kontak.
Empat personel Polsek Krayan Selatan yang terdekat langsung melakukan pencarian bersama dengan warga. Dari keterangan
Seorang warga saat berladang terdengar suara seperti benda sebesar pohon tumbang tak jauh dari ladangnya. Diduga kuat, saudara, posisi
Pesawat berada sekitar 7 km dari Bandara Binuang. Namun lokasi yang berada di pegunungan dan tidak ada sinyal, maka belum diketahui kondisi.
Isinya. Tim Basarnas Tarakan juga telah menerjunkan tim untuk melakukan pencarian, namun pencarian belum membuahkan hasil.
Karena kendala cuaca yang buruk, pencarian pun dihentikan sementara dan akan dilanjutkan kembali pada esok hari.